Saudara, politisi PDI Perjuangan Basuki Cahayapurnama atau Ahok mengungkapkan tugas yang diberikan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri di Pilkada 2024.
Ahok menyebut Megawati memintanya untuk membantu calon kepala daerah yang diusung PDIP di seluruh Indonesia.
Mengenai peluangnya maju di Pilkada Sumatera Utara, Ahok menyebut belum menerima penugasan resmi dari Megawati.
Ahok mengaku ia dan Megawati belum ada pembahasan perihal maju atau tidaknya di Pilkada 2017.
Ya, tapi saya pembicaraan dengan Ibu memang untuk bantu teman-teman yang pilkada sama bantuin masyarakat.

saya juga gak hidup patah di seluruh indonesia
Perjuangan Megawati Soekarno Putri menyatakan telah memberi tugas kepada salah satu kadernya, yakni Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Megawati menyebut bahwa Ahok meminta tugas kepadanya usai mundur dari jabatan komisaris Pertamina.
Megawati kemudian menyebut bahwa Ahok sudah diberi tugas.
Namun, Megawati tak menyebutkan secara detail tugas Ahok ke depannya.
udah ah saya manggilnya ahok aja dah
Pilkada Sumatera Utara. Saleh menyebut PAN masih merasa percaya diri jika nantinya Ahok benar diusung di Pilkada Sumatera Utara. Menurut Saleh, Ahok tidak begitu kuat di Sumatera Utara. Lebih lanjut, Saleh juga menyampaikan bahwa PAN
Narasi dan belum ada juga kan keputusannya. Apakah
Keluar namanya nih, kemudian ada Musa Rajekshah.
Kemudian ini muncul lagi dari PDI Perjuangan kemungkinan Ahok gitu.
Ya, tentu kita merasa bergembira ada alternatif-alternatif, opsi-opsi yang akan kita dorong di Sumatera Utara.
Pertarungan para calon kepala daerah di Sumatera Utara mulai memanas.
Sejumlah tokoh telah menyatakan siap maju di Pilkada Sumatera Utara.
Di antaranya ada nama menantu Presiden Joko Widodo yang juga Wali Kota Medan, Bobby Nasution.
Usai daftar jadi kader Gerindra, Bobby langsung menyerahkan berkas formulir bakal calon gubernur Sumatera Utara.
Bobby mengklaim punya kesamaan visi dan misi dengan Gerindra dan sudah mendapat restu dari mertuanya, yaitu Presiden Jokowi.
Yang saya dan Partai Gerindra ini memiliki kesamaan.
Pak Jokowi sendiri sudah mengetahui atau mengizinkan kita masuk ke Jenderal gimana? Ya, pasti sebagai orang tua.
Kami sebagai anak pasti minta izin sama orang tua.
Dalam surat penugasan itu sudah dari bulan Desember saya sampaikan.
Itu sudah dari bulan Desember dan kemarin juga diundang itu bagi yang sudah dapat surat penugasan.
Dan hari ini saya serahkan total kepada Gerindra untuk menentukan itu.
Selain Bobby, ada nama Edy Rahmayadi yang merupakan Gubernur Sumatera Utara 2018.
Edi disebut akan kembali maju di Pilkada Sumatera Utara sebagai petahana.
Edy Rahmayadi sudah mendaftar ke sejumlah partai politik untuk mendapatkan dukungan agar dapat maju kembali di Pilgub Sumatera Utara.
Bahwa dengan keberadaan segala kelebihan dan kekurangan saya tadi sudah disampaikan oleh beliau.
Tentu saya melamar untuk saya diusung oleh PDIP.
Karena PDIP adalah partai besar.
Saya datang, saya melamar.
Berikutnya itu adalah hak dan kewajiban partai.
Selain kedua nama itu, ada nama Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Nama Ahok santer masuk dalam bursa pertarungan Pilkada Sumatera Utara.
Nama Ahok masih dipertimbangkan PDIP untuk maju di Sumut.
Selanjutnya ada nama Musa Rajekshah atau yang biasa disapa Ijek.
Wakil Gubernur Sumut 2018-2023 yang juga Ketua DPD Golkar Sumut.
Kemudian ada nama Nixon Nababan.
Bupati Tapanuli Utara periode 2014-2019 dan 2019 hingga April 2020.
Pilkada Sumatera Utara diperkirakan akan menjadi pertarungan panas.
Sejumlah nama beken pun siap bersaing memperebutkan kursi Sumatera Utara 1. Tim Liputan,